Cuman segini, Cep. Nanggung. Mereka bukan lawan yang seimbang. Kalah malu, menang juga nggak.

Dia bukan lawan kita.
Kamu atau teman kamu.
Jangan pernah balik lagi ke sini.
Atau kalian semua.
Kemarin udah bisa jalan.
Saya udah sempet ke parkiran pakai motor ini.
Kamu di mana?
Masih di rumah Wendy.
Kamu jangan balik lagi ke parkiran.
Ada raksasa dua.
Kalian tukang parkir di sini?
Ini bukan tempat kalian.
Saya disuruh teman saya yang ngatur parkiran.
Buat kerja di sini.
Cuma orang yang ikut kerja.
Saya kasih tahu.
Ini bukan tempat kalian.
Kalau mau ngancam orang,
Bapak salah orang.
Bukan orang penakut.
Tapi menurut saya kurang sopan.
Kita kasih pelajaran budi pekerti aja.
Terus pukul saya sekeras mungkin.
Dengan hitungan yang sama.
Pukul bapak itu sekeras mungkin.
Kami yang bapak-bapak ini.
Nih, refleks ngasih serangan balik.
Teman kalian yang dua orang sudah kabur.
Terus, bos kalian yang namanya Agus, waktu kita tinggal sudah ngeringkuk di jalan.
Lebih baik kalian pulang ke rumah sendiri daripada diantar ke rumah sakit.
Bapak-bapak ini pukulannya keras. Kita pulang aja.
Mereka bukan lawan yang seimbang.
Kalah malu, menang juga nggak keren.
Keren.
saya berada di jepang
saya berada di jepang
saya berada di jepang
saya berada di jepang
Saya dihajar orang di parkiran.
Dikeroyok dua orang, badannya besar-besar.
Yang satu saya tahu.
Kulek yang gak hijau.
Kalau temannya saya nggak tahu.
Yayat sama tukang parkir ke mana?
Mereka itu disuruh siapa?
Saya nggak tahu.
Kalau huluk yang gak hijau, dulu nge-backing orang-orang di pasar.
adalah audrey dari jepang

dia adaarness saja ruang kursi
Aku

abang itu sebelah itu tidak ada jalan bergerak lagi

jangan kurang tahu di luar sana
kamu juga seperti biksu di luar sana
Akang jadinya mau beli mesin cuci merek apa?
Cecep cuma ngasih daftar merek, tipe, sama harga.
Dia nggak tahu mana yang bagus.
Biasanya yang bagus itu yang mahal.
Ah, mesin cuci kita yang dulu belinya bukan yang mahal.
Baru sekarang rusak.
Ya udah, terserah Akang aja mau beli merek apa.
Pulang beli mesin cuci nanti Akang mau jalan-jalan dulu sebentar.
Sekalian mumpung keluar rumah.
Sambil bawa bawa mesin cuci.
Masa bawa bawa mesin cuci pakai motor?
Kalau beli barang barang yang besar kayak gitu mah.
Biasanya diantar sama tokonya.
Bos mau ke mana?
Tadi kamu ingetin nggak?
Sekalian beli mesin cuci.
Kan mesin cuci kita rusak.
Pengeringnya nggak jalan.
Akang pergi ke toko elektronik.
Memang mau beli mesin cuci, Mak.
aku mau pulang